Dengan kepemilikan saham sebanyak 70%, PT Jawa Pos Sportainment resmi menjadi pemilik baru Persebaya Surabaya.
Dan kesepakatan ini diumumkan dalam rapat umum pemegang saham bersama PT Jawa Pos di Graha Pena Surabaya awal pekan ini.
PT Jawa Pos Sportainment atau PT JPS resmi mengumumkan kepemilikan dan pengelolaan atas Persebaya Surabaya.
PT JPS memiliki 70% saham, sedangkan 30% saham lain dimiliki 20 klub anggota yang tergabung dalam Koperasi Surya Abadi Persebaya, SAP.
Kursi Direktur Utama PT Persebaya Indonesia yang lazim disebut presiden klub di dunia sepak bola kini ditempati oleh Azrul Ananda.
Dengan manajemen baru ini, Persebaya Surabaya langsung melakukan pembenahan tim dengan sejumlah program-program jangka panjang.
Manajemen juga akan segera menyelesaikan masalah keuangan.
Yang 90% di antaranya merupakan tunggakan gaji pemain.
Kita sudah melakukan RUPS dan mulai saat ini PT Jawa Pos Sportainment adalah pemilik dari 70% saham PT Persebaya Indonesia.
Sedangkan 30% sisanya adalah dari koperasi yang beranggotakan klub-klub, 20 klub anggota Persebaya.
Mengingat roda kompetisi yang akan segera bergulir, manajemen akan segera meliris tim.
Manajemen juga akan memakai Gelora Bung Tomo Surabaya sebagai home base tim yang berjuluk Bajul Ijo tersebut.